Pada masa PSBB transisi, Provinsi DKI Jakarta mengalami lonjakan kasus COVID-19 yang cukup signifikan dalam seminggu belakangan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengingatkan warga untuk tetap disiplin protokol kesehatan dan waspada dengan lingkungan sekitar.
Dalam seminggu terakhir, Provinsi DKI Jakarta mencatatkan 3 kali rekor tertinggi dalam kasus harian COVID-19.
Tanggal 12 Juli menjadi yang tertinggi sejak kasus pertama ditemukan, di mana tercatat 404 kasus baru COVID-19 yang terkonfirmasi.
Selama pemberlakuan PSBB transisi, angka dari positivity rate Jakarta selalu berkisar di bawah 5%.
Namun hari ini angkanya melonjak dua kali lipat menjadi 10,5%.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pun mengingatkan masyarakat Jakarta untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Dan juga selalu waspada terhadap lingkungan sekitar.
Anies Baswedan juga meminta masyarakat untuk dapat menjalani pelonggaran yang diberikan ini secara bijak. Karena itu khusus hari ini, Jakarta mengalami lonjakan kasus tertinggi. Saya ingatkan kepada semua, jangan sampai situasi ini jalan terus sehingga kita harus menarik rem darurat atau emergency brake. Bila itu terjadi, maka
Kita semua harus kembali dalam rumah. Kegiatan perekonomian terhenti, kegiatan keagamaan terhenti, kegiatan sosial terhenti.
Kita semua yang akan merasakan kerepotannya bila situasi ini berjalan terus.